Kamu kenapa, Andre? Kenapa apanya? Ya kelihatannya senang sekali, gembira sekali. Apa karena habis ketemu Dewi? Ya, kok mau ngomong kayak begitu, Ma?
Ya aku kan gembira, mungkin aja aku senang jalan sama mama. Hah?
Dan Mama paling bisa membaca.
Aku bantuin ya.
Gak usah, sendiri aja. Enggak, tapi aku

Kalau aku boleh nanya.
Sebenarnya kamu itu kan udah tahu perasaannya Satria itu seperti apa.
Kalau aku boleh nanya sih.
Kamunya sendiri gimana?
Iya, aku udah tahu, Ndre.
Tapi aku nggak bisa nerima.
Udah ada laki-laki lain dalam hati aku.
Aku
Masa ya Dewi nggak suka dengan Satria?
Buktinya begitu ngeliat Satria datang, Dewi langsung samperin dia dan ninggalin aku.
Jangan-jangan Dewi bohong karena nggak enak sama aku.
Kamu di sini juga?
Tante sama siapa ke sini?
Tapi kita udah mau pulang kok, Sat.
Tante tadi mampir untuk kasih nasi goreng ikan asin yang Dewi suka.
Dewi masuk dulu ya.
Sat, gue sama nyokap ke sini cuma nganterin makanan aja.
Andre, gue sama Dewi nggak pacaran, kita cuma teman aja.
Kalau Dewi itu menyukai orang lain.
Ada laki-laki lain dalam hati.
Aku.
anjing udah dee
Ya.
pasang nanti deh
untung kenapa trails

Itu Andre, Pa.
Jadi ini cowok yang udah ngerebut hati kamu.
Iya, tapi kayaknya dia gak suka deh sama Lila, Pa.
Kamu yang tenang, Lila.
Percaya sama Papa.
Suatu saat pasti dia akan memberi perhatian ke kamu.
Udah dapet duit cuma-cuma, gue juga bisa dapet.
Tin cek punya si buta dari gua hantu. 10 miliar. Mana ya? Gustaf! Sini kamu turun.
Gustaf mulai besok akan jadi orang kaya.
Jadi bisa milih cewek mana aja yang gue suka.
Dewi, Nonlila bakalan lewat.
Dia bakalan tepar ngeliat gua. Buka.
Jadi deg-degan nih.
Satu, dua, tiga.
satu dua tiga
satu dua tiga
Nih.
kayanya lebih murah
Sih. Rasain lu. Orang gua harusnya dapat 10 miliar apa dapat
Kamu kenapa, Andre?
Ya, kelihatannya senang sekali, gembira sekali.
Apa karena habis ketemu Dewi?
Iya, aku kan gembira, mungkin aja aku senang jalan sama mama.
Kelihatan sekali kok, Andre. Kamu jatuh cinta sama Dewi, kan?
Jawab dengan jujur, Andre.
Aku jatuh cinta sama Dewi.
Ya sedikit aku jatuh cinta sama dia, Ma.
Bagus kalau baru sedikit.
Karena kalau menurut Mama sebaiknya kamu ngalah aja sama Satria.
Aku mengalah sama Satria.
Bukannya seharusnya mama itu senang kalau aku bisa buka diri sama orang lain.
Kamu harus sadar, Andre. Satria itu saudara kamu sendiri, ya kan?
Dan yang duluan suka sama Dewi itu dia.
Jadi sangat nggak etis dan nggak adil kalau kamu tiba-tiba nyerobot gitu aja.
Kok jadi nyerobot sih, Ma?
Lo nggak ada yang nyerobot di sini, Man.
Oh, awalnya kan aku yang bawa Dewi ke rumah.
Kau bilang adil dan gak adil.
Ya seharusnya nggak adil lah kalau emang aku harus ngalah dengan Satria.
Mama tuh kenapa sih, Ma?
Kok Mama ngotot banget kalau Satria itu harus sama Dewi?
Seakan-akan kalau aku sama Dewi.
Itu mama merasa bersalah.
Mama kasihan aja kok sama Satria.
Nggak usah mikir macam-macam, itu aja kok alasannya.
Ku berikan seluruh hati.
Cepat buka, Wi.
Benar itu bapak kamu kan?
tidak ada apa apa